Pak. Bapak cepat datang ke sini ya, Pak. Ya. Ada apa, Mas? Maya masuk rumah sakit. Saya harus ke rumah sakit sekarang. Mas. Ya Allah, kenapa beban hidup hamba begitu berat, ya Allah? Segala perjuangan yang sudah hamba lakukan, semuanya menjadi sia-sia. Hamba sudah berusaha untuk menjadi istri yang baik untuk suami hamba.
hamba memohon kepadamu ya allah tolonglah hambamu ini yang lemah
Sampai semua orang-orang yang hamba kasihi.
Tidak pernah menghargai pengorbanan hamba. Hamba memohon kepadamu, ya Allah.
Tolonglah hambamu ini yang lemah. Tolonglah ya Allah.
Ya Allah, kenapa selama ini saya selalu banyak menuntut pada istri saya?
Saya terlalu banyak menyalahkan istri saya.
Padahal saya tahu dia begitu banyak berkorban untuk saya dan keluarganya.
Kenapa mata hati saya tidak Kau buka, ya Allah?
Kamu harus bisa melawan penyakit kamu.
Ya Allah, tolong berikan kekuatan pada adik hamba, ya Allah.
Ki, kamu di sini aja dulu. Tante masih kangen.
Tante, maaf sebentar.
tante maaf sebentar
Mas, lagi ada di mana Mas sekarang?
Pokoknya Mas sekarang cepetan harus ke rumah sakit.
Maya sakit keras.
Pokoknya sekarang juga Mas datang ke rumah sakit Gita Bakti, ya.
Yaudah, aku ke sana sekarang.
Tante, aku harus pergi.
Adik aku Maya masuk rumah sakit.
Alah, itu cuman guyonan.
Adikmu saja.
Siapa tahu mereka cuma sengaja menyuruh kamu pulang.
Iya, tapi sekarang perasaan aku tuh benar-benar nggak enak, Tante.
Dari 2 hari yang lalu mereka teleponin aku terus.
Aku pikir bercanda.
Tapi kalau Santi yang nelpon itu tandanya serius.
Dan aku harus pergi.
Mas, saya pamit mau pergi ke rumah sakit ya, Mas.
Maya sekarang lagi dalam keadaan sekarat.
Terjadi apa-apa sama Maya.
Saya pergi, Mas.
Ya Allah, kenapa kesombongan ini masih terus menyelimuti hati ini?
Ampuni saya ya Allah, karena selalu mengabaikan istri saya.
Ya Allah, tolong Kau berikan mukjizat pada adik hamba, ya Allah. Dia adik hamba satu.

Aku
Mengenai kondisi Maya.
Kita tinggal berharap.
Ada mukjizat dari Allah.
Untuk bisa menyembuhkan penyakitnya.
Penyakitnya sudah stadium 4.
Kami tetap berusaha untuk bisa menyembuhkannya.
Bapak berdoa saja.
Tolong sembuhkan istri saya.
Saya permisi dulu. Terima kasih, dok.
Saya juga nggak tahu, Rick.
Tadi dokter bilang.
Kalau kondisi Maya sekarang ini kritis.
Kamu harus melawan penyakit ini.
Maafin kakak yang selama ini gak peduli sama kamu, Mai.
Sekarang kita memohon kepada Allah.
Semoga Maya diberi kesembuhan.
Karena selama ini saya selalu kejam sama dia dan tak.
Dan tidak pernah memperhatikan dia.
Saya hanya mau menyampaikan kabar duka.
Saudari Santi jenazahnya sekarang ada di rumah sakit Sabes Kabila.
Santi mengalami kecelakaan.
Kenapa, Rik?
Santi mengalami kecelakaan, Pak.
Santi sudah meninggal. Innalillahi wa inna.
Ilaihi raji'un.
Dan di mana?
Saya juga nggak tahu, Mas.
Sekarang saya harus ke rumah sakit.
Kamu harus sabar.
Sekarang kita telepon ibu dan Mas Erik.
Nanti kita sama-sama ke sana ya.
Mas Dri tetap di sini.
Biar saya yang menghubungi ibu dan Erik.
Cepat ke sini ya, Bu.
Ibu segera ke sana.
Tenang ya, Tante, ya.
Tenang, sabar, Tante.
Jimmy, sekarang juga kamu tinggalkan rumahku.
Dan jangan pernah injak rumahku lagi.
Tante, tante, tante jangan emosi, Tante.
Aku bilang pergi, Jimmy.
Jangan pernah ada di hadapanku lagi.
Kamu telah menghancurkan kebahagiaan keluargaku.
Tapi Tante, tapi.
Pergi aja, Bi, pergi.
Aku menyesal, aku menyesal.
Pergi, jangan injak rumahku lagi.
Hancur kebahagiaanku ya Allah.
Ampuni dosa-dosa.
Kenapa kamu pergi secepat ini, sayang?
Sampai jumpa.
dalam hubungan wartawan
Sampai jumpa.